Setelah hampir 2 minggu hilang dan dilakukan pencarian.
Niron Sunarsuna akhirnya ditemukan petugas haji di Arab Saudi.
Haji asal Probolinggo, Jawa Timur itu ditemukan dalam kondisi meninggal dunia di Rumah Sakit An-Nur Mekah.
Petugas haji memastikan jenazah tersebut adalah Niron Sunarsuna.
Setelah sang istri mengenali ciri-ciri pakaian dan fisik.
Selanjutnya jenazah langsung disolatkan di Masjidil Haram.
Dan dimakamkan di pemakaman setempat.
Menurut Kepala Kanwil Kemenak Jawa Timur Husnul Maram,
Rabu siang, sebelum meninggal dunia, Niron sempat dirawat di Rumah Sakit Anur Mekah.
Selain karena usia lanjut.
Anggota jemaah dari kloter 65 ini diduga mengalami kelelahan dan sakit yang menjadi penyebab kematiannya.
Sebelumnya pada 29 Juni lalu, Niron Sunarsuna terpisah dari rombongannya.
Dan hilang setelah melakukan lempar jumroh di Mina.
Ketika tim kami menemukan di kamar jenazah dari berbagai mayat dari berbagai negara seluruh dunia.
Itu ditemukan ciri khas beliau sudah ditemukan dan setelah itu didatangkan istri tercintanya.
Dan istri tercintanya membenarkan bahwasanya ini adalah suaminya.
Sementara itu, seorang jemaah haji embarkasi Solo, Jawa Tengah.
Fatima Soleh Mukamil meninggal di pesawat saat perjalanan pulang ke tanah air.
Jemaah haji asal kota Salatiga itu meninggal saat akan transit di Bandara Kuala Namu, Medan, Selasa dini hari.
Kasih Humas PPIH Debarkasi Solo, Gentur Rahma Indriadi mengatakan,
Jenazah haji tersebut meninggal dunia karena stroke.
Jenazah lantas diturunkan di Kuala Namu dan diterbangkan ke Bandara Adi Sumarmo dengan kargo.
Untuk dimakamkan di kampung halamannya.